Oke, siap ya, Des.
Kita masuk ke segmen 2.
Makasih ya sayang.
Aku tuh senang banget kamu nemenin aku syuting.
Buat kamu apa sih yang enggak?
Ini cewek nyebelin banget.
Dia mau melakukan apa pun.
Apa yang aku takutkan akhirnya terjadi juga.
Aku harus gimana?
Aku gak mungkin menerima Mas Arman.
Hanya karena aku takut dia relapse.
Aku gak bisa terima cinta Mas Arman.
Aku gak bisa bohongin perasaan aku sendiri.
Nanti kalau misalkan memang.
Gak apa-apa bener. Aku.
Sampai Mas Arman itu orang baik.
Pasti banyak perempuan yang mengincar.
Mas.
Daripada nungguin aku.
Lebih baik Mas Arman pilih salah satu.
Di antara mereka yang lebih pantas.
Karena aku cuma seorang suster.
Enggak.
Kamu jangan mundur dulu ya.
Arman masih perlu kamu.
Aku harus pergi.
Aku pengen ngucapin makasih atas kebaikan ibu selama ini.
Dan mohon maaf kalau misalnya ada salah-salah ya, Bu.
Jangan gitu dong, Man.
Belagu banget sih ini cowok.
Beda banget sama Andi yang selalu perhatian sama gue.
Om juga kangen sama Alia.
Soalnya mama kerja di sini.
Memangnya mamanya siapa?
Siapa tahu Om kenal.
Ini Om baik yang anterin aku pulang.
Iya, Mama kena.

Karin, setelah bertahun-tahun kamu menghilang dari kehidupan aku.
Kenapa sekarang kamu muncul lagi?
Haris, ini Karin.
Produser acara kita yang baru.
Sepertinya kalian udah saling kenal.
Siapa yang gak kenal sih, Pak, sama pembawa acara terkenal?
Oke, kalau begitu saya tinggal dulu.
Haris, nggak nyangka ya kita ketemu di sini.
Riri pacar aku.
Aku siap-siap dulu ya soalnya mau live.
Aku sengaja ngelamar kerja di tempat ini buat bisa ketemu lagi sama kamu, Haris.
Tapi ternyata kamu udah punya pacar.
Kok lo ngaku-ngaku jadi pacar gue?
Lu jangan GR dulu ya.
Gue ngelakuin itu biar cewek itu tahu bagaimana perasaan gue dulu waktu dia ninggalin gue.
Jadi lu jangan kegeeran.
Oh, jadi dia itu mantan lo gitu?
Dia waktu itu ninggalin gue dan nikah sama cowok lain yang lebih mapan dari gue.
Ya, tapi kan bukan berarti.
Lo bisa bawa-bawa gue dong.
Terserah lo ya.
Lu minta gue telepon mama untuk tahu keadaannya Andi.
Ya udah, jadi gue minta sama lo, lo pura-pura jadi pacar gue di depan Karin.
Kalau lo mau.
Kalau misalnya lo nggak mau ya udah.
Lo gak bakal tahu keadaan Andi bagaimana.
Lu bisa gak sih?
lu mau ke depan karin
lu mau ke depan karin
Terus? Hah?

Meyakinkan.
Itu doang.
Susah kan?
Ampun sayang.
lu mau ke depan karin

Kasian.

Duh, duh, duh.
Makasih.
Sayang.
Rese banget.
Pasti dia.
Rese banget sih nih cowok, minta ditolongin malah nyubit.
Oke, Chris, kita masuk ke segmen 1 ya.
Oke, siap ya, Des.
Oke, cut. Kita masuk ke segmen 2.
Makasih ya sayang, aku tuh senang banget kamu nemenin aku syuting.
Ini cewek nyebelin banget. Tapi hatinya sangat baik. Dia mau melakukan apa pun.